Pak Rahmat pagi-pagi makan roti. Cakep. Wih, selai coklatnya nempel di gigi. Cakep. Selamat.
Pagi dari kita yang ada di Boyolali, kita udah siap nih seru-seruan hari ini. Siap?
Yeay. Tapi saya nggak sendiri. Udah sama siapa di sini? Kita ada band juga di sini. Kita mau masuk ke
Dalam katanya di dalam itu ada binatang yang lucu-lucu, ada aktivitas yang seru-seru. Udah.
Siap? Siap, Bos. Siap, Bos. Ayo langsung kita let's go. Wisata yang kami datangi adalah Cepogo Cheese Park yang
Berlokasi di Genting Cepogo, Boyolali, Jawa Tengah. Letaknya 18 km atau sekitar 40 menit.
Perjalanan dari pusat kota Boyolali. Lokasinya yang berada di lereng Gunung Merbabu, 1000 meter di
Atas permukaan air laut membuat anginnya tetap terasa dingin meski matahari pagi terlihat terik.
Untuk masuk, pengunjung harus membeli tiket terlebih dahulu.
Makasih. Nah, kita udah beli tiket, harganya satuannya Rp20.000. Tapi untuk naik
Sebelum mulai, kami pakai caping dulu ya, agar tidak silau dan ala-ala orang desa gitu deh.
Dengan luas area 6 hektar, Cipogo Cheese Park menawarkan wisata berkonsep mini zoo untuk wisata.
Keluarga dengan balutan nuansa Eropa. Ada berbagai hewan yang bisa ditemui, baik hewan asal Indonesia.
Hingga dari luar negeri. Mulai dari domba merino atau domba Garut, reptil, aneka jenis burung, berang.
Berang, kura-kura, dan burung unta. Itu apa? Buaya. Buaya, yakin? Itu biawak. Nah, jadi di sini tuh kita bisa.
Bermain sambil belajar karena di sini banyak hewan-hewan dan di sini ada namanya, ada penjelasannya. Makannya apa tahu?
Tak hanya melihat, kita juga bisa memberi makan hewan. Mamalia yang pertama kami kunjungi adalah
Kelinci. Pengunjung bisa memberikan makan kelinci dengan memberi wortel seharga Rp10.000. Main.
Sama hewan. Nama hewan, hewan apa aja? Domba sama burung.
Takut kenapa emangnya kok takut?
Worth it sih untuk masuk ke sini, harganya lumayan ya, lumayan murah.
Terus dengan suasana yang didapat sama bisa edukasi anak-anak, hewan-hewan, terus bisa mainan.
Di sini kita tak hanya bisa memberi makan kuda, tetapi juga menungganginya.
Namun untuk menaiki kuda poni maksimal anak dengan berat maksimal 30 kg ya.
Ada petugas yang akan mengawasi anak-anak agar tetap aman.
Wah, ini dia. Jadi di sini kita bisa bercengkrama sama burung.
Salah satunya burung makau, bagus banget nih warnanya.
Ini kok jadi ikutan takut?
Jangan digigit ya.
Wah, ternyata benar ya, burungnya sedikit jahil nih.
nggak mau bener bener ya
Ada lagi nih aktivitas lain yang bisa dicoba seperti berkeliling kereta.
Melihat pemandangan sawah di sekitar.
Itu view-nya kita dapatnya Gunung Merapi.
Gunung Merbabu sama Gunung Lawu juga.
Itu cuacanya bagus.
Terus kalau sore kita dapatnya kabut.
Lanjut, kita bisa bermain lempar bola hingga memanah.
Orang dewasa tentu bisa ya mencoba permainan memanah ini.
Memanah termasuk olahraga yang bisa melatih otot lengan, dada, dan bahu loh.
Tidak puas, kami juga mencoba menaiki ATV.
Anak-anak harus dipandu ya dalam mengendarainya.
Wah, ini sih namanya.
Berkedok nemenin anak-anak.
Kita yang main.
Ke Boyolali belum lengkap rasanya kalau belum bertemu ikon kotanya, yaitu sapi.
Di sini pengunjung bisa memberikan minum susu untuk anak-anak sapi.
Menggemaskan ya.
Ya, memang Boyolali ini dikenal sebagai kota susu karena sebagai salah satu
Kota penghasil susu terbesar.
Dan juga sentra peternakan sapi.
Jadi kalau tadi kita udah ngasih makan hewan, ngasih minum susu ke sapi.
Ini saatnya kita yang isi perut.
Yuk, mamam yuk habis ini yuk.
Ini dia yang kami tunggu-tunggu.
Saatnya isi perut setelah berkeliling.
Saya mengajak Kito dan
Band mendatangi warung makan yang telah berdiri sejak tahun 2001.
Yaitu Warung Iga Pak Wit yang berada di Jalan Merapi Boyolali.
Baru masuk, nuansa rumah joglo sudah menyambut.
Pengunjung dapat makan di dalam rumah atau di area depan yang dikelilingi dengan pagar kayu.
Berbagai menu olahan iga sapi bisa dinikmati.
Mulai dari sop iga, iga penyet,
Nah, ini saatnya kami yang mencoba.
Yang paling utamanya sih di sini dagingnya sih.
Lembut banget.
Ini kalau buat anak-anak ngunyah pun lebih enak, lebih gampang pokoknya.

Sang pemilik warung makan Iga, Pak Wit.
Memang sengaja membuat iga.
Dengan daging yang lembut agar bisa dikonsumsi semua usia.
Karena iga itu kan terkenal alot ya.
Nah, makanya itu dibikin empuk biar semua itu bisa makan.
Mau dari anak-anak sampai orang tua pun bisa.
Kalau prosesnya itu bisa sampai 2 jam, 3 jam.
Harga iga bakar per porsi di sini adalah Rp55.000 untuk ukuran besar.
Baru pertama kali ini.
Karena wishlist emang lihat di TikTok.
Yang lagi viral iga bakar Pak Wik sih.
Porsi pada weekdays hingga 400 porsi saat weekend bisa habis terjual dalam sehari.
Yeay, itu dia seru-seruan kita di Kota Boyolali.
Nantikan tentunya ya seru-seruan di kota lainnya di next episode.
Kita pamit undur diri.
Fajar Indrajaya.